Aduh, ibu-ibu.
Jangan pada berantem di sini dong.
Ini bukan ribut, Bang. Ini tuh lagi latihan otot.
Pak, itu dia duluan tuh.
Siapa suruh orang mau beli buku mewah.
Udah jangan berantem.
Kali ini bukan berantem, ini tuh lagi paduan suara.
Mana yang lebih kencang suaranya?
Udah lama nih kayaknya mami ini nggak ngejotos orang nih.
Protes kenapa, Bu Ranti?
Jadi waktu itu teh anak saya.
Ali sama Rafa kan beli buku di sini.
Terus sama Mang Diman teh dibonusin.
Nah, buku bonusnya itu.
Ari Mang Diman kumaha sih?
Masa buku kayak begitu dikasih ke anak kecil?
Lagian apa untungnya ngejual buku kayak gituan coba?
Buku itu bisa bahaya.
Memangnya waktu itu Mang Diman ngasih buku ilmu hitam ya ke kalian?
Tapi saya nggak pernah jual buku.
Bu.
Saya benar-benar nggak tahu.
Kalau ada buku itu.
Aduh, Mang Diman banyak banget ngelesnya.
Udah jangan pura-pura.
Bukunya ada, Bu? Biar saya lihat.
Bukunya udah nggak ada.
Udah saya bakar.
Dan tahu nggak?
Begitu saya bakar si bukunya.
Sama manusia berkepala burung.
Saya oge sieun.
Komo Mang Diman.
Saya benar-benar nggak ngeh kalau pernah ngasih buku itu ke anak-anak.
Saya juga nggak tahu kalau buku itu ada di toko saya.
Makanya lain kali kalau ngasih buku atau jual buku ke anak-anak harus hati-hati dan dipilih.
Iya, maaf Bu. Saya minta maaf yang sebesar-besarnya.
Mami jangan galak-galak dong sama Mang Diman.
Iya, Mi, jangan gitu dong, Mi.
Kan Bang Diman itu kan baik banget.
Iya baik, tapi bukunya Mang Diman itu bisa nyelakain kalian.
Saya nggak bermaksud seperti itu kok, Bu.
Ya udah, ya udah, ya udah.
Ini mah cuman pemberitahuan keras buat Mang Diman.
Pokoknya inget ya, Mami ingetin.
Kalian gak boleh lagi beli buku di tempatnya Mang Diman.
Cari buku tempat lain aja.
Pak, tokonya ditutup aja, Pak.
Ditutup. Maksud kamu apa, Lela?
Iya, Pak, ditutup.
Lagian kan toko bapak ini udah.
Kuno banget, Pak.
Zaman sekarang itu ya, Pak.
Orang kalau mau beli atau baca buku lewat online, Pak.
Online itu artinya orang bisa baca atau beli buku lewat internet.
Semuanya itu bisa didapat lewat internet.
Jadi udah nggak butuh lagi deh tuh buku yang dari kertas kayak gitu.
Lela, menjual buku bekas itu membuat Bapak bahagia.
Kamu tahu gak? Bapak bisa menguliahkan kamu itu dulu.
Dari hasil menjual buku bekas ini.
Bapak nggak peduli kalau menjual buku bekas ini dibilang orang kuno atau apalah.
Papa juga nggak peduli walaupun untungnya sedikit.
Asal kamu tahu ya, Lena, toko buku ini adalah satu-satunya sahabat Bapak.
Untuk menghabiskan hari-hari tua Bapak.
Iya, Pak. Nela paham.
Wah, ini yang
Ayo dipilih aja bukunya yang mana.
Tapi belinya yang diperluin aja ya.
Judulnya apa, Bu?
Aduh, judulnya itu nggak penting.
Yang penting harganya itu mahal.
Karena saya cuma mau baca buku yang mahal.
Males ah beli yang barang bekas di.

Itu Bu Messi maksudnya ngomongnya tuh lagi nyindir ke saya gitu ya?
Aduh, maaf ya Ibu Ranti, merasa kesindir ya.
Maaf ya, saya itu bukan situ yang berani belinya buku bekas di tempat loakan.
Buat anak si Ogah.
Heh, emangnya kenapa kalau saya suruh anak-anak beli bubuk keras?
Buku bekas juga masih bagus.
Hello, lupa ya kalau
Gara-gara beli buku di loakan.
Situ dikasih apa?
Hah, malah beli buku ilmu hitam.
Udah gitu pakai apa?
Dan akhirnya apa?
Seluruh warga dihantui teror sama manusia kepala burung.
Eh, bulu mata.
Itu buku teh bukan dibeli, tapi bonus buat anak saya.
Jangan ngahina. Sok beli buku mahal, kayak bisa baca aja.
Ah, tuh kan.
Mau aja dikasih bonus.
Hei Ibu Ranti, harusnya kamu curiga dong.
Dikasih bonus aja mau.
Begitu deh kalau yang namanya orang pelit.
Wah, geus ngahina saya pelit ari Bu Messi.
Heh, saya itu bukannya pelit ya.
Kalau buat pendidikan anak-anak saya.
Tapi kalau bisa beli buku murah dan isinya bagus.
Ngapain bayar buku mahal?
Sok kaya tapi banyak utang saya teh.
Aduh, ibu-ibu, jangan pada berantem di sini dong.
Ini bukan ribut, Bang. Ini tuh lagi latihan otot.
Hei Pak, itu dia duluan tuh.
Siapa suruh orang mau beli buku mewah.
Eh, Mi, Mi, Mi, udah jangan berantem.
Kali ini bukan berantem, ini tuh lagi paduan suara.
Mana yang lebih kencang suaranya?
Udah lama nih kayaknya mami ini nggak ngejotos orang nih.
Yang suka menghina orang lain.
Kalau itu memang kenyataannya.
Jangan dilepasin. Mami tuh gak rela.
Kalau mami itu direndahin.
Apalagi anak-anak Mami direndahin.
Iya, Om. Sana, sana, sana.
jangan suruh pulang
Ada-ada aja.
Hai sayang, kamu beli buku yang mahal yang mana?
Mang Diman ada komik bekas gak?
Kalau buku resep makanan?
Tapi biarpun cuma ngeliat gambarnya, Mochi udah kenyang deh, tos dulu dong.
Kalau aku sih.
Bukannya kenyang, malah ngiler tahu.
Ada-ada aja kamu.
Semua buku yang kalian butuhin ada di toko Mang Diman.
Udah gitu harganya murah-murah lagi.
Tunggu sebentar ya.
Mending mau ambilin?
Dulu pengen banget.
Tapi nggak dibeliin sama mami.
Sekarang bisa beli.
Adam, Mochi, kamu ngapain di sini?
Beli buku lah, Mi.
Ini kan tempat buku. Aneh, Mami.
Adam, jangan beli buku di sini.
Bahaya kenapa, Bu Endang?
Saya nggak mau anak saya ketiban sial kayak Ali sama Rafa.
Eh, Bu Endang.
Apa yang terjadi sama Ali dan Rafa itu?
Tidak ada hubungannya dengan toko buku saya.
Ih, Mang Diman.
Kan udah tahu Ali sama Rafa itu.
Beli kitab kunonya tuh di sini.
Jadi dia dihantui sama hantu kepala burung jadinya.
Adam, Mochi, kembaliin bukunya.
Aduh, menurut buku Kids Zaman Now yang Mochi baca,
Sudah jadi Bulimong.
Ada aja Bu Endang.
Boleh aku ikut main nggak?
Takut mami aku marah.
Kalian jangan main sama kita lagi.
Aku juga takut dimarahin sama mami.